Globalisasi dan terbukanya konektivitas dunia saat ini mendorong dan mendobrak batas-batas negara ke arah perdagangan bebas.
Hal ini mendorong persaingan antar negara semakin ketat.
Alhasil perlu adanya inovasi dan upaya untuk mengurangi hambatan perdagangan.
Salah satunya adalah melalui Badan Pengusahaan Kawasan Perdagangan Bebas dan Pelabuhan Bebas.
Anda menyaksikan Leaders Corner bersama saya, Frida Litwina.
Pembentukan Kawasan Perdagangan Bebas dan Pelabuhan Bebas atau KPBPB.
Merupakan salah satu upaya untuk mengurangi hambatan perdagangan yang berpotensi merugikan negara.
Kawasan perdagangan bebas juga bertujuan untuk mengembangkan beberapa sektor perekonomian.
Mulai dari perdagangan, jasa, dan manufaktur.
Dan untuk membahasnya sudah bergabung bersama kami Kepala Badan Pengusahaan Kawasan Tanjung Pinang, Kepulauan Riau, Muhammad Iksan Fansuri.
Salam sejahtera Pak Iksan, terima kasih sudah hadir di Leaders Corner bersama CNN Indonesia.
Bisa Bapak jelaskan lebih
Lanjut mungkin, apa itu sebenarnya Badan Pengusahaan Kawasan Perdagangan Bebas dan Pelabuhan Bebas?
Oke, terima kasih.
Jadi BPK PBPB adalah Badan Pengusahaan Kawasan Perdagangan Bebas Pelabuhan Bebas.
Nah, kata kuncinya kan ada badan.
Nah, badan ini dibentuk oleh pemerintah pusat pada tahun 2007 melalui PP, kalau untuk Tanjung Pinang itu PP 47 tahun 2007.
Nah, badan ini diberi.
Authority atau kekuasaan untuk mengelola suatu kawasan.
Nah, kenapa tadi Badan Pengurusan Kawasan?
Nah, jadi kawasan itu adalah kawasan yang diberi label khusus, yaitu diberi beberapa fasilitas baik dari sisi fiskal ataupun non fiskal.
Seperti free trade zone begitu Pak ya?
Fiskalnya adalah pembebasan untuk pembayaran PPN. Jadi pajak pertambahan nilai.
Jadi ya barang yang masuk ke kawasan KPBPP ini itu akan bebas PPN. Kemudian yang kedua juga untuk
Barang mewah PPnBM. Nah, itu juga diberi kebebasan untuk barang yang masuk atau melalui kawasan ini itu juga akan diberi apa namanya, tidak perlu membayar pajak.
Nah, kemudian di samping dua PPN PPnBM itu juga ada apa namanya pembebasan biaya masuk untuk ekspor impor.
Nah, satu lagi itu adalah pembebasan untuk PPh pasal
22. Nah, itu.
Dari sisi fiskalnya.
Kemudian dari sisi non fiskalnya itu adalah kemudahan dari sisi imigrasi, yaitu pengurusan visa.
Tadi ada visa yang 86 negara bisa melakukan apa namanya, bisa langsung datang mengurus visa on arrival ketika berada di kawasan ini ya, yang diberi label KBBB ini.
Kemudian juga ada satu keistimewaannya itu ya ada yang namanya lartas.
Jadi ada barang yang dikasih label lartas, barang yang dilarang atau dibatasi.
Nah, tapi.
Untuk kawasan perdagangan bebas pelabuhan bebas ini sudah tidak diberlakukan lagi.
Jadi boleh digunakan, tapi tentu dikontrol ya dengan batasan-batasan tertentu.
Ini bisa digunakan untuk proses produksi investasi yang akan masuk di dalam itu.
Nah, untuk Tanjung Pinang sendiri, untuk Kepri sendiri, itu ada 4 BPK PBPB, yaitu Badan Pengurusan Kawasan Bintan Wilayah Kota Tanjung Pinang.
Disingkat BP Tanjung Pinang.
Kemudian Badan Pengusahaan Kawasan Bintan Wilayah Kabupaten Bintan.
Kemudian ada Badan Pengusahaan Kawasan Karimun.
Dan satu lagi yang paling besar adalah Badan Pengurusan Kawasan Batam.
Salah satu badan pengusahaan adalah BPKPBPB Tanjung Pinang.
Nah, bisa dijelaskan lebih jelas lagi mungkin yang specifically yang Tanjung Pinang ini Pak BP, Tanjung Pinang.
Oke, seperti yang saya sampaikan di awal tadi bahwa BP Tanjung Pinang.
Ini berada di wilayah pemerintah Kota Tanjung Pinang dan berada di pusat pemerintahan Provinsi Kepulauan Riau.
Jadi mempunyai dua kawasan terenklave, yaitu Free Trade Zone Dompak dan Free Trade Zone Senggarang.
Perhentian Dompak ini dengan luasan sekitar 800 hektar.
Ini dimaksudkan untuk mengembangkan kawasan industri manufaktur yang berbasis maritim.
Fasilitasnya sudah ada apa aja Pak?
Fasilitasnya kalau untuk yang di Dompa kita sudah punya jalan.
Pelabuhan sebentar lagi rampung.
Kemudian sumber air, listrik.
Itu sudah cukup tersedia.
Dan sudah ada juga beberapa investor yang masuk ke kawasan kita.
Jadi saya pikir untuk tahap awal pengembangan kawasan Free Trade Zone Dompak ini.
Untuk secara infrastruktur sudah cukup.
Satu lagi yang berada di apa namanya?
Yang enclave satu lagi lah Free Trade Zone Senggarang.
Senggarang ini mempunyai luasan sekitar 1.600 hektar.
Ini berada di wilayah ibu kota pemerintah Kota Tanjung Pinang.
Nah, ini dikhususkan untuk pengembangan Central Business District.
Jadi nanti di sini pengembangannya sifatnya adalah pariwisata, perkantoran, perdagangan jasa, hal-hal seperti itu.
Juga mempunyai pelabuhan nanti, Pelabuhan Tanjung Beliga.
Itu untuk pelabuhan penumpang.
Nah, kalau untuk masyarakat sekitarnya sendiri, keuntungan apa yang sudah diberikan oleh kawasan ini?
Jadi gini, kita kan salah satu booster pertumbuhan ekonomi atau pendapatan negara itu kan adalah dari pajak ya.
Sementara di sini kan semuanya bebas.
Nah, apa nih tujuan dibalik ini pemerintah membangun itu?
Tadi yang seperti yang saya sampaikan, ini investasinya berkembang.
Supaya terjadi multiplier effect.
Ketika investasi masuk, di situ kan akan dibutuhkan.
Nah, tenaga kerja tentu yang utamakan pasti di sekitar kawasan free trade zone tersebut, khususnya Tanjung Pinang gitu ya.
Terus juga ketika pertumbuhan ekonomi, apa namanya, pertumbuhan perputaran ekonominya berjalan.
Kan nanti di situ akan tumbuh-tumbuh bisnis-bisnis lain yang di sekitar itu, rumah makan, hotel, laundry dan sebagainya. Seperti itu.
Core bisnis dari BPK PBPB Tanjung Pinang.
Oke, tadi dari dua enklave itu, yang pertama Free Trade Zone Dompak itu sendiri adalah dikhususkan untuk kawasan industri manufaktur.
Industri pengolahan yang memang nanti di situ berbasis maritim, Mbak.
Nah, nanti di dalam kawasan industri Dompak ini, proyek-proyeknya, di samping tadi kawasan industrinya juga akan ada perumahan-perumahan kepadatan tinggi.
Perdagangan jasa, ada juga pariwisata sedikit. Kemudian di situ ada pelabuhan Tanjung Moco.
Nah, di sini khusus untuk industri manufaktur.
Terus satu lagi yang di Senggarang itu adalah untuk
FTZ Senggarang adalah untuk Central Business District.
Jadi di situ akan ada apa namanya perkantoran, perdagangan dan jasa, ya, kemudian hiburan-hiburan, kemudian rumah sakit, universitas, segala macam.
Jadi memang di dua ini diseimbangkan seperti itu.
Kalau boleh tahu karakteristik dari investornya dari mana saja, Pak? Yang sudah.
Menurut data.
Namanya dari BKPM memang investor yang paling banyak ya memang negaranya berasal dari Singapura.
Dari Singapura ya.
Karena memang paling besar kan untuk Indonesia itu kan paling besar Singapura kan.
Nah, apalagi untuk kawasan Kepri.
Tanjung Pinang sendiri kan border.
Dari Singapura itu kalau by ferry itu cuma sekitar hampir 1,5 sampai 2 jam.
Malaysia pun sekitar 2 jam sampai 2,5 jam.
Jadi ya pasti karakteristiknya pertama yang paling banyak pasti dari Singapura.
Terus juga Singapura ini kan juga merupakan hub ya Mbak.
Jadi sebetulnya banyak negara itu semuanya landingnya di Singapura dulu.
Nah, itu yang kita kejar sebetulnya.
Limpahan dari Singapura.
Tapi kita tidak menunggu itu saja.
Kami dari Tanjung Pinang juga aktif ini.
Sekarang yang dalam waktu dekat ini Singapurnya nanti gandeng sama Turki, Mbak.
Singapura dan Turki malah.
Jadi karena kita di Dompak itu untuk pengembangan industri.
dengan industri nya itu
Industrinya itu kita mau label ada satu kawasan untuk industri halal.
Nah, kita anggap memang kita sudah pelajari juga bahwa Turki merupakan salah satu hub untuk industri halal.
Jadi kita akan coba masuk di global supply chain ya.
Nah, sebelum kita break Pak, mungkin bisa dijelaskan apa manfaat yang didapatkan oleh Indonesia nih dengan kehadiran BP Tanjung Pinang.
Jadi karena memang ini bentukan dari pemerintah pusat gitu ya.
Yang merupakan kawasan strategis nasional.
Pasti pemerintah punya agenda di situ kan.
Nah, seperti yang kita ketahui bahwa pertumbuhan ekonomi kan mempunyai beberapa elemen.
Nah, FTZ itu khususnya BP Tanjung Pinang itu punya beban di investasi dan ekspor impor itu.
Jadi harus nge-boostnya sisi pertumbuhan ekonomi dari situ. Gitu.
Jadi manfaatnya adalah untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi dari peningkatan investasi dan.
Baik, Pak Iksan, kita jeda dulu.
Sesaat lagi Leaders Corner masih akan kembali, tetaplah bersama kami.
Anda masih menyaksikan Leaders Corner bersama saya Frida Lidwina dan masih dengan perbincangan terkait Badan Pengusahaan, Kawasan Perdagangan Bebas, dan Pelabuhan Bebas.
Dengan narasumber Bapak Muhammad Iksan Fansuri, Kepala Badan Pengusahaan Kawasan Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.
Pak Iksan, kemudahan investasi apa saja yang kemudian ditawarkan oleh BP Tanjung Pinang ini kepada investor?
Oke, terima kasih.
Jadi untuk menjawab pertanyaan ini, kita harus tahu dulu apa yang menjadi kebutuhan investor ketika berinvestasi di kawasan.
Apa yang dia butuhkan.
Yang pertama adalah tentu tadi.
Kemudian yang kedua, ketersediaan tenaga kerja.
Kemudian juga keamanan dan kenyamanan.
Itu juga faktor yang sangat penting, Mbak.
Yang ini yang kita pelajari selama ini, itu juga akan berpengaruh sekali terhadap minat investor ketika dia mau berinvestasi, khususnya di kawasan BP Tanjung Pinang.
Di samping tadi label dari KPPPB ini sendiri adalah pemerintah memberikan beberapa kebebasan ya terkait pajak tadi.
Nah, itu juga sesuatu yang menarik.
Nah, tapi Tanjung Pinang sendiri harus punya signature untuk menarik minat investor untuk datang ke tempat kami.
Nah, di samping lokasi yang memang tadi strategis berada di apa namanya dulu dibilangnya Sijori ya.
Singapura, Johor, Riau ya.
Nah, jadi memang kita berada di situ sangat dekat dengan Singapura yang merupakan apa namanya hub.
Pusat, salah satu pusat bisnis dunia gitu ya.
Kemudian juga dengan Malaysia.
Nah, kami BP Tanjung Pinang sendiri juga sering mempelajari apa sih yang menjadi kebutuhan investasi itu yang paling penting yang bisa dikasih label aman dan nyaman.
Salah satunya adalah perizinan.
Nah, perizinan dari tahun 2021 pemerintah pusat sudah mengeluarkan aplikasi OSS RBA.
Risk based approach gitu ya.
Jadi berbasis resiko.
Nah, dengan OSS ini semuanya diurus secara aplikasi.
Jadi tidak perlu datang lagi ke apa namanya ke kantor kami BPTP Tanjung Pinang secara langsung.
Semuanya bisa dilakukan secara online berbasis aplikasi OSS RBA tadi.
Nah, itu satu.
Itu memang menjadi kebutuhan, apa namanya, menjadi kerjaan atau memang menjadi sesuatu yang dilakukan oleh pemerintah pusat.
Nah, kami BP Tanjung Pinang sendiri juga dalam rangka mendukung proses perizinan yang cepat.
Itu juga membuat beberapa aplikasi.
Salah satunya adalah si peran baru.
Jadi Siperan Baru ini aplikasi yang berbasis spasial.
Jadi pola ruang.
Nah, jadi ketika investor tertarik nih mau berinvestasi di Tanjung Pinang, dia nggak usah datang dulu.
Dia buka aja aplikasinya, dia lihat, dia tandain tuh tanahnya ada di mana.
Nah, terus nanti dia klik di situ, cukup tahu tuh nanti biaya investasinya akan berapa.
Tanahnya harga berapa.
ini khusus bp tanjung pinang atau semua
khusus bp tanjung pinang
khusus bp tanjung pinang
khusus bp tanjung pinang

hanya tanjung pinang ya
Nah, itu jadi itu dua hal yang memang ini ya.
Di samping ya memang tadi masalah keamanan.
Keamanan ini ya memang ini masalah nasional sebetulnya.
Jadi investasi akan sangat berbanding lurus dengan jaminan negara terhadap investor yang akan masuk ke kawasan kita.
Nah, dengan kemudahan-kemudahan tentunya yang tadi sudah Pak Iksan ceritakan ada digitalisasi.
Seperti itu.
Kemudian investor yang ingin berinvestasi di BP Tanjung Pinang bisa mengharapkan keuntungan apa nih, Pak?
Ya, artinya dengan tadi digitalisasi kan mereka menghemat waktu.
Apalagi di OSS itu kan semuanya sudah dikunci.
Proses perizinan pengeluaran ujung-ujungnya kan nanti di situ akan ada perizinan berusaha yang dikeluarkan oleh BP Tanjung Pinang.
Nah, itu semuanya ada waktu.
Jadi kita tidak bisa dari sisi BP Tanjung Pinangnya juga tidak bisa ngulur-ngulur waktu seenaknya gitu ya.
Semuanya sudah dikunci di aplikasi gitu ya.
Nah, mereka juga terjamin gitu loh.
Artinya kalau memang mereka sudah memenuhi semua syaratnya sesuai dengan aplikasi.
Kalaupun tidak saya tanda tangani gitu ya, itu akan tertanda secara elektronik.
Artinya itu satu hal yang menarik gitu kan.
Jadi yang menarik.
Jadi ya mohon maaf itu juga menutup celah dalam tanda kutip adanya permainan-permainan tertentu untuk.
Mengambil keuntungan pribadi.
Oke, berarti lebih percaya diri dan kemudian ada kepastian dalam hal jangka waktu juga ya Pak ya untuk berinvestasi di BP Tanjung Pinang.
Apa saja kemudian yang perlu dipersiapkan oleh pemerintah yang masih kurang nih untuk menjaring investor lebih banyak lagi, khususnya ke BP Tanjung Pinang?
Jadi untuk BP Tanjung Pinang, kita mempunyai dua otoritas di dua free trade zone tadi, Mbak.
Peristiwa Dompak dan Senggarang.
Untuk prioritas zona 4-nya sendiri, memang kebutuhan jalan saya sekitar 46 kilo ya, untuk kita sudah bikin master plan-nya untuk dua kawasan ini.
Km berarti Pak ya?
Jadi sisanya ya sambil jalan gitu ya.
Tapi mereka silakan masuk saja, itu saya yakin itu pemerintah pasti akan bangun.
Karena memang untuk.
Uniknya kalau di kawasan kita ini bisa dikeroyok, Mbak.
Itu tadi perlu ada sinergitas antara pemerintah pusat, yaitu dalam perpanjangan tangan kita sebagai KSN kan.
BP Tanjung Pinang, kemudian pemerintah provinsi dan pemerintah Kota Tanjung Pinang.
Jadi nggak bisa kerja masing-masing, nggak bisa kerja sendiri.
Nah, mereka juga misalnya jalannya masih kurang, bisa dibantu provinsi untuk menyelesaikan atau Pemkot Tanjung Pinang.
Nah, Pak Gubernur kita Pak Ansar Ahmad juga sangat mendukung gitu ya, karena memang terbukti beliau sudah menyerahkan.
Semua jalan yang berada di dalam kawasan itu asetnya ke BP Tanjung Pinang, sehingga kami bebas untuk merencanakan dan menyelesaikan pembangunannya gitu.
Jadi kita menentukan prioritasnya yang mana akan kita bangun itu memang semuanya tergantung dari BP Tanjung Pinang.
Nah, hal-hal yang seperti itu yang memang perlu.
Itu yang untuk Dompak nih Pak, yang satunya.
Senggarang juga sama, Senggarang juga kita punya jalan sekitar 60-an kilo malahan lebih luas.
Nah, ini juga masih agak minim gitu ya.
Tapi memang sebetulnya dengan kondisi ini sudah cukup memadai.
Saya juga lagi ngejar, Mbak, untuk Dompak tadi adalah penyelesaian finalisasi untuk pengoperasian pelabuhan Tanjung Moco.
Pelabuhan Tanjung Moco itu yang berada di kawasan kita yang memang masih berada di Kementerian Perhubungan.
Nah, ini kalau ini sudah final untuk pengoperasiannya, saya yakin ini akan sangat efektif dan efisien.
Untuk mengundang investasi masuk ke tempat kita.
Kalau saya tanya lagi seperti apa detailnya nih Pak, tata ruang dari BP Tanjung Pinang ini. Selain ada jalan, kemudian tadi ada pelabuhan.
Apa saja yang sudah direncanakan, Pak?
Jadi untuk menjawab itu, saya cerita sedikit agak ke belakang bahwa kami ini adalah.
Bentukan dari pemerintah pusat gitu ya.
Berdasarkan PP 47 tahun.

Terus ada keluar ketika UUCK 11 kemarin keluar, itu ada turunannya.
Ada salah satunya adalah PP 41 tahun 2001 tentang pengelolaan kawasan perdagangan bebas, pelabuhan bebas.
Nah, termasuklah di dalamnya BP Tanjung Pinang.
Nah, turunan dari ini, dari PP 41 tahun 2001 adalah Perpres Rencana Induk.
Batam, Bintan, Karimun, Tanjung Pinang.
Nah, ini yang menjadi kitab suci kita, Mbak, untuk bekerja.
Nah, di dalam Perpres Induk itu sudah disebutkan bahwa yang menjadi proyek atau kegiatan yang merupakan tanggung jawab BP Tanjung Pinang ada sekitar 23 proyek.
Nah, kami nggak akan lari dari situ.
Nah, di 23 ini terus dibikin rencana jangka pendeknya dalam bentuk quick win.
Ada dua quick win saya yang menjadi beban.
Yang menjadi tanggung jawab kami Tanjung Pinang tahun ini adalah satu untuk pengembangan kawasan industri halal yang berada di Dompak.
Kemudian yang berbasis maritim yang dalam hal ini mungkin nanti yang kita olah yang pertama adalah rumput laut.
Nah, ini sudah ada investor yang masuk.
Sudah ada MOU juga, beberapa MOU dengan beberapa perusahaan Singapura.
Terus yang kedua adalah pengembangan COE.
Central of Excellence dalam hal ini adalah pusat data analitik atau data analytic center.
Nah, ini yang saya singgung tadi berhubungan nanti dengan pemerintah Turki.
Jadi akan ada kerjasama antara pemerintah Indonesia dengan pemerintah Turki melalui universitas.
Turkinya itu BAU, Bahçeşehir University dengan Universitas Al Azhar Indonesia.
Nah, itu nanti semua yang dikelola adalah apa yang di.
Jadi pusat data analitik ini fungsinya adalah Pak Airlangga sebagai ketua Dewan Kawasan ketika menetapkan kebijakan gitu ya.
Harus melakukan by data dan evidence.
Oke, kita jeda sekali lagi nih Pak Iksan, tapi nanti kita akan bicarakan mengenai target dari BP Tanjung Pinang ke depannya ya.
Tetaplah bersama kami, Leaders Corner masih kembali sesaat lagi.
Terima kasih Anda kembali di Leaders Corner bersama saya Frida Litwina dan masih membahas Badan Pengusahaan Kawasan Perdagangan Bebas dan Pelabuhan Bebas Tanjung Pinang.
Pak Iksan, dengan adanya BP Tanjung Pinang ini, apa saja target target ke depan yang sudah direncanakan?
Tadi sebagian sudah di-mention Pak ya, mungkin lebih dieksplor lagi potensinya seperti apa nih?
Oke, jadi gini Mbak, target kita.
Kita akan bagi di jangka pendek dulu deh.
Yang tadi saya singgung terkait quick win gitu ya.
Karena memang kita dikasih beban ini untuk quick win yang pertama adalah pengembangan industri halal yang berada di Dompak.
Nah, kenapa halal gitu loh? Kenapa halal?
Karena memang halal ini sekarang untuk permintaan terkait apa namanya barang-barang halal, barang dan jasa sebetulnya ya terkait halal ini memang sangat tinggi sekarang.
Nah, ini yang kita mau tangkap dan uniknya kalau di Kepri kita mau kembangkan yang berbasis maritim.
Itu yang dalam waktu dekat ini yaitu terkait pengolahan rumput lautnya.
Nah, itu targetnya.
Jadi kita sudah melakukan beberapa hal untuk mencapai target ini sebelumnya.
Tahun sebelumnya kita sudah sering ke Turki. Kenapa Turki?
Karena memang Turki punya bisa kita sebut sebagai hub untuk industri halal gitu.
Kita mau masuk di global supply chain-nya Turki gitu loh.
Jadi kita sudah aktif untuk bekerja di sana.
Untuk pengembangan nanti yang kawasan industri halal ini adalah perusahaan dari Singapura ya.
Tapi nanti joinnya sama Turki.
Nah, itu dari yang pertama gitu ya.
Nah, ini yang kita dapat ya tentu ya target besarnya adalah ya meningkatkan investasi dan ekspor gitu ya.
Memang kita akan hitung lagi lebih detail nanti nilai investasi atau ekspornya berapa persen akan nambah di pertumbuhan nasionalnya.
Terus yang kedua juga, tapi potensinya itu, yang jelas potensinya itu.
Quick win tadi adalah untuk pengembangan pusat analitik data atau data analytic center.
Namanya adalah nanti Indonesia Data Analytics Center.
Indonesia Data Analytics.
Tapi memang beradanya di Tanjung Pinang.
Cuma nanti sebetulnya itu adalah punya Bintan Karimun Tanjung Pinang.
Jadi bukan punya Tanjung Penyari.
Tapi memang kenapa di Tanjung Pinang ya karena Tanjung Pinang ibu kota provinsinya di situ.
Gitu loh.
Nah, ini juga nanti pelan-pelan akan dikembangkan.
Ini bicaranya Indonesia.
Karena nanti di sini kerjasamanya juga dengan universitas yang ada di Turki, dengan pemerintah Turki.
Data ini juga sesuatu yang memang ke depannya juga merupakan komoditas, Mbak.
Jadi memang sesuatu yang dalam tanda kutip bisa dijual sebetulnya.
Ya, terakhir Pak Iksan.
Untuk mencapai target-target yang sudah disebutkan tadi, tentunya diperlukan suatu kerjasama atau sinergitas ya Pak.
Antara para stakeholder.
Apakah sinergitas antar stakeholder ini yang sudah terwujud dan mungkin belum terwujud dan diharapkan nantinya bisa terwujud?
Oke, baik, terima kasih Mbak.
BP di sini adalah sebagai perpanjangan tangan atau memang merupakan kawasan strategis nasional.
Seperti pemerintah pusat.
Kemudian ada pemerintah Provinsi Kepulauan Riau yang dalam hal ini gubernurnya adalah Pak Ansar Ahmad.
Kemudian pemerintah Kota Tanjung Pinang, wali kotanya adalah Ibu Rahma.
Yang dibutuhkan investor adalah salah satunya infrastruktur.
Ya, kemudian tadi.
Jaminan terhadap investor.
Nah, infrastruktur selama ini.
Cukup lancar ya, karena memang.
Untuk penyediaan jalan, ruas jalan yang saya sebutkan tadi di awal.
Itu memang.
Beberapa jalan yang sudah.
Apa namanya, aset yang dihibahkan oleh pemerintah provinsi.
On the way juga pemerintah Kota Tanjung Pinang gitu ya.
Pak Ansar Ahmad nih selaku gubernur sudah memberikan beberapa
Apa namanya, ruas jalan ke kami yang berada di dalam kawasan.
Untuk kami kelola dan kami bangun gitu lah. Nah,
Tidak ada hambatan lagi kami membangunnya karena memang asetnya sudah punya BP Tanjung Pinang.
Itu satu.
Kemudian juga ada beberapa aset gedung untuk pengembangan nanti data centernya juga.
Saya on the way sedang bernegosiasi dengan pemerintah Kota Tanjung Pinangnya.
Ini bentuk yang apa namanya.
Sinergitas yang on the way dan sudah terwujud gitu ya.
Nah, kita berharap sih ke depannya.
Memang ini lebih ditingkatkan lagi.
Pertama karena memang dalam pengurusan perizinan itu juga.
Kami memerlukan.
Campur tangan kan dari pemerintah provinsi dan pemerintah kota.
Karena ada beberapa izin, beberapa proses perizinan berusaha itu.
Bukan beberapa ya, hampir semuanya.
Perizinan berusaha itu dilalui dengan persetujuan dasar.
Nah, persetujuan dasar inilah atau persyaratan dasar.
Persyaratan dasar inilah.
Yang banyaknya masih menjadi wewenang pemerintah.
Provinsi atau pemerintah Kota Tanjung Pinang.
Baik, terima kasih Pak Iksan sekali lagi atas waktunya dan penjelasannya mengenai BP Tanjung Pinang nih.
Khususnya semoga semua targetnya tercapai.
Demikian perbincangan terkait dengan Badan Pengusahaan Kawasan Perdagangan Bebas dan Pelabuhan Bebas Tanjung Pinang.
Saya Frida Litwina.